Ngomong sabar, sabar. Tuh, Entin sedih. Ada bayi ditaruh di depan pintu rumahnya.
Memang baru beberapa jam, tapi pasti dia udah berharap.
Kamu gak lihat sih bagaimana Entin tadi pagi ngurus bayi itu, dimandiin, diganti popoknya.
Kamu gak lihat matanya Entin, gak lihat mukanya Entin waktu ngeliat bayi.
Kamu gak ngerti, Met.
Itu mah masalah kesepian.
Waalaikumsalam, masuk. Maaf lagi repot.
Iya, sini sini di belakang. Masuk aja.
Aduh, basah, gak usah.
Kang Encuy ada, Ce?
Oh, udah berangkat jualan, Min. Kamu bawa apa?
Undangan pernikahan kamu?
Sini, Cek, biar Mimin yang cuci.
Ih, jangan. Masa tamu mau nyuci piring?
Gak apa-apa, Cek. Cece kan lagi hamil. Gak apa-apa, biar Mimin aja yang cuci, ya.
Emangnya kamu teh gak capek, Min? Baru sampai mau cuci piring.
Enggak, Ce. Yaudah, Cece istirahat aja ya.
Meni beruntung itu si Ucu dapetin kamu, Min.
Apa sih yang kamu lihat dari si Ucuy, Min?
Gak tahu, Cek. Pokoknya Mimin teh seneng aja kalau deket Kang Cuy.
Pacaran memang kayak begitu, Min.
Tapi nanti kalau udah nikah, baru kamu enak lihat dia.
Dilihat atuh Pak Aceng, itu jadi ke mana-mana.
Kalau empuk bayi mah masih wangi ya, In.
Iya dok, wangi. Pak Aceng pasti suka.
Nah, kalau udah, sekarang dikasih tisu yang ada antiseptiknya, Pak Aceng.
Udah deh.
Boleh minta lagi?
Iya, boleh, boleh, Pak Aceh.
Gampang sebenarnya ya.
Banget.
Anak anak di panti asuhannya pada baik baik banget.
Iya, Bu, baik.
Tapi teh, Denny kasihan juga.
Edward, kasiannya anak-anak yang di panti tadi.
Edward, Claudia kan lagi ngajak Edward ngomong. Kok Edward malah diem sih?
Debbie, Jennifer, agak geser sedikit ya.
Kak Edward mau samping sama Kak Febri.
Gak usah deh, Bi, Jennifer. Kalian temenin Kak Febri di sini aja ya.
Kasian tapi si Entinnya kelihatan sedih.
Tapi harus gitu lah, Kum.
Harus dicari orang tua sebetulnya siapa.
Kenapa mesti dicari, Dang?
Jelas-jelas orang tuanya ngebuang bayi itu.
Berarti dia kan tidak butuh sama bayi itu.
Iya bener, Kang Dadang.
Nanti.
Nanti kalau dikembaliin dibuang lagi.
Mungkin ini jawaban dari doa-doanya Entin dong.
Biar Entin tidak kesepian, bisa saja kan seperti itunya.
Iya bener, Kum.
Doi, kamu tuh gak ada komentar lain ya selain kata bener?
Kata benar apa, Kang Dadang?
Saya juga seneng, Doi.
Tapi saya sibuk.
Kang Dadang mau bikin brownies juga?
Oh bukan, Blackness.
Saya pulang juga ya, Kum.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Orang salam dijawab, kok malah bengong.
Met, itu bayi kenapa nggak diurus sama Entin saja?
Tidak boleh, Suha.
Itu bayi sudah dibuang sama orang tuanya, ditaruh di depan pintu rumahnya Entin.
Terus mau dibalikin? Balikinnya ke mana?
Sama orang tuanya saja sudah dibuang.
Kalau di tangan Entin, dia pasti dirawat, diurus, disayang.
Dia pasti bahagia.
Kita kan belum tahu apa itu bayi memang dibuang atau hasil penculikan yang dibuang.
Kita tunggu saja.
Kalau nanti tidak ada orang yang mengakui kehilangan bayi.
Baru kita usahakan supaya Entin merawatnya.
Ya nggak mungkin ada yang mau ngakuin, Met.
Orang udah dibuang kok.
Ya sabar saja.
Tuh, Entin sedih. Ada bayi ditaruh di depan pintu rumahnya.
Memang baru beberapa jam, tapi pasti dia udah berharap.
Kamu gak lihat sih bagaimana Entin tadi pagi ngurus bayi itu dimandiin.
Itu mah masalah kesepian.
Salah sendiri si Entin diajak nikah nggak mau.
Enggak apa-apa. Assalamualaikum.
Kamu kenapa, Ceng?
Ke dokter Clara aja, Ceng.
Enggak doi, enggak doi kamu.
Coba sini saya cium lagi, Ceng.
Jorok kamu ah.
Asem tapi wangi.
Cep, cep, cep. Iya, sebentar ya.
Kira-kira Pak Aceng masih mau ke sini nggak ya, Dok?
Kayaknya kapok ya, In. Takut disuruh bersihin pup lagi.
Kasian lihat dia mual, nahan muntah.
Sekali-kali Pak Aceh itu emang kita harus kasih pelajaran, In.
Biar dia tuh gak ngegombal terus.
Emak teh buatin takjil buat kamu.
Bilangin ya makasih sama emak.
Ah, iya ini ada satu lagi.
Undangan buat cucu.
Dateng ya, Cu.
Alhamdulillah, insya Allah cucu dateng ya deh.
Lebaran nanti kamu liburnya berapa hari, cu?
Cucu mah cuma dapat libur satu hari.
Tapi setelah Lebaran cucu udah gak kerja lagi di restoran.
Alhamdulillah, ya ampun cucu.
Doain ya supaya rumah emak teh kejual.
Kayak waktu di Cibarengkok dulu.
Iya bener biar rame. Iya.